Kita beralih ke berita lainnya, Kamis malam tahlilan 7 hari meninggalnya Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Digelar di Pondok Pesantren Al-Hikam Beji Depok, Jawa Barat.
Ratusan santri, warga, dan juga sejumlah tokoh turut hadir dalam tahlilan tersebut.
Ratusan umat muslim dari berbagai daerah hadir dalam acara tahlil 7 hari meninggalnya Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Sejumlah tokoh politik serta menteri juga turut hadir.
Seperti Said Akil, Hidayat Nurwahid, Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa, dan sejumlah ulama lainnya.
Semasa hidup, Kiai Haji Hasyim Musadi dikenal sebagai tokoh pemersatu bangsa.
Banyak wasiat yang disampaikan almarhum, di antaranya tentang pentingnya memahami kebinekaan.
Almarhum selalu berpesan tentang perdamaian Indonesia yang harus dijaga.
Salah satunya yang bermula dari fitnah antar ras maupun agama.
Menjaga Indonesia kita.
Supaya tidak terpecah belah, penting untuk menjaga umat kita.
Umat Islam sebagai mayoritas warga Indonesia agar betul-betul menjadi kelanjutan daripada sumbangsih untuk menjaga NKRI.
Kami sangat kehilangan, khususnya kami warga Depok.
Nah, nampaknya apa yang beliau sudah tanamkan ini, kami berharap nanti oleh generasi penerusnya ini diteruskan.
Sinergivitas dengan pemerintah Kota Depok yang memang sesuai dengan visi misi kami, yaitu unggul, nyaman, dan religius.
Kiai Haji Hasyim Musyadi meninggal di usia 72 tahun dan dimakamkan di area pondok pesantren yang ia bangun.
Fahmi Febrian, Depok.